Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menyatakan akan mempercepat rehabilitasi sekolah yang terdampak bencana banjir dan hujan deras.
Koordinasi dengan Kementerian PUPR dan pemerintah daerah segera dilakukan menyusul banyaknya sekolah yang rusak.
Mendikbud memberikan pernyataan tersebut saat memberikan bantuan buku dan alat belajar mengajar di Sekolah Dasar Negeri Cirimekar 02, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Hujan deras awal tahun meruntuhkan atap bangunan SDN tersebut.
Pada hari pertama sekolah, sebanyak 203 siswa bersekolah di tenda darurat.
Mendikbud juga memberikan tunjangan khusus selama 3 bulan kepada para guru.
Menurutnya, tunjangan tersebut layak diberikan untuk membantu para guru melewati masa transisi bencana.
Musibah hujan deras dan banjir di beberapa daerah menyebabkan banyak sekolah rusak, sehingga Mendikbud menyegerakan perbaikan dan berkoordinasi dengan instansi pemerintah lain.
Kami akan dari 2020 ini tahun depan ini akan membantu.
Dengan juga melakukan berbagai macam survei dan sensus dan berkoordinasi dengan PUPR dan Pemda setempat.
Kami pun ada rehabilitasi, ada pendanaan di situ juga, tapi fokusnya kepada daerah tertinggal dan yang terjauhnya.
Jadi makanya pada saat ini, apalagi dengan jumlah bencana yang terjadi secepat ini, koordinasi lintas kementerian dan lintas pemerintah pusat dan Pemda itu menjadi prioritas utama.